Mas, apaan tuh?
Mas, itu kan bola api.
Iya, itu bola api, Mbak.
Ya ampun, mana anak-anak kita belum pulang?
Mas, aduh, ya ampun.
Ali, aku tuh nggak bisa kalau kena matahari.
Jadi aku harus.
Gak ada apa-apa kok.
Aduh, kipasnya pakai mati lagi.
Mending gak bau casannya.
aduh kipasnya pake mati lagi
aduh kipasnya pake mati lagi
Lepasin aja payungnya.
Aku
Aku
ajam aja teman anjing saya gini
Hati-hati, Ali. Ali, pukul, Li.
Rumah udah rapi semua.
Mas, apaan tuh?
Mas, itu kan bola api.
Iya, itu bola api, Mbak.
Ya ampun, mana anak-anak kita belum pulang?
Mas, aduh, ya ampun.
Eh.
Tolong!
Pulang.
Aduh, api.
mas apaan tuh itu
Thank you.
Aku
Butik mami kebakaran.
Ya Allah.
Mana masih banyak pesanan jahitan.
Di dalam butik masih banyak pesenan.
Aduh, sekarang semuanya habis.
Ali, Mami mesti gimana, Ali?
Rezeki udah ngatur.
Insya Allah ada gantinya kok.
Yang penting Ali.
Rafa dan semuanya selamat.
Karena Ali sama Rafa yang paling penting.
Buat hidupnya Mami.
Tolong! Tolong! Eh, warga.
Aduh, Pak Rete.
Pak Rete, butik saya kebakaran, Pak Rete.
Pak Rete tolong bantuin, Pak Rete tolong bantuin.
Pak RT, Pak RT, bantuin Pak RT.
Pak Rete gimana dong?
Minggir, minggir, minggir.
ini bukan ulang tahun pak rete
Aduh, Pak Rete.
Aduh, mesti gimana ini?
Pak Rete, saya nggak bisa menerima kenyataan ini.
Jangan dong, jangan dong.
Saya mau cari tempat pingsan.
Pak Rete.
Allahu Akbar, ini berat beneran.
Pasti kebakaran Pak RT.
Pak RT mati kebakaran.
Allahu Akbar bisa diatur.
Bangun, Tante.
Aduh, tabung.
Gak ada jalan lain lagi.
Kita harus segera pindah dari kampung ini.
Karena kampung ini sudah dikutuk sama hantu bola api.
Ya pokoknya sudah nggak aman lagi deh.
Jadi kalau bapak-bapak dan ibu-ibu mau selamat,
Kita harus pindah dari sini.
Iya benar juga ya.
Ya bener juga.
Kita pindah aja nih ya.
Ya, kalian boleh nggak percaya sama saya.
Tapi kejadian yang menimpa Bu Ranti.
Itu bisa jadi pelajaran buat kita.
gak ada jalan lain lagi
gara gara dia gak percaya sama hantu bola api
Apa yang terjadi?
Hantu itu marah dan membakar tempat usahanya.
Benar juga kata Jeng Emi.
Daripada kita semua mati kegosongan.
Mending kita jual rumah di kampung ini.
Iya benar juga, kita jual aja tanah kita ya.
Bu Emi, minta tolong deh.
Jangan memperkeruh suasana.